Ini adalah suasana terkini.
Kita bisa lihat di TPS 06 Bogor, Jawa Barat.
Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono didampingi oleh Ani Yudhoyono dan juga ada Edi Baskoro.
Dan keluarga sedang menunggu untuk menggunakan hak pilihnya.
Dan SBY di TPS ini mendapatkan nomor urut 50.
Di TPS 06 ini juga ada sejumlah nama pejabat yang terdaftar sebagai pemilih tetap.
Di antaranya ada Pramono Edi Wibowo, Joko Suyanto,
Dan sebentar lagi sepertinya keluarga Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono ini akan menggunakan hak suaranya di TPS 0006 Bogor.
Dan di TPS 006 ini ada 315 pemilih.
Yang akan menggunakan.
Hak pilihnya di momen Pilkada serentak 2018 hari ini.
Dan seperti yang kita lihat, SBY didampingi oleh Edi Baskoro Yudhoyono dan juga ada Ani Yudhoyono.
Dengan outfit yang seragam.
Dan kita masih lihat seperti apa kemudian SBY dan keluarga ini menggunakan hak pilihnya di TPS 006 Jawa Barat.
Dan seperti yang kita ketahui, Partai Demokrat mengusung pasangan Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi atau yang dikenal dengan.
Dengan nomor urut 4.
Seperti apa kemudian nanti hasil dari Pilkada Jawa Barat ini, kita tahu bahwa konstelasi politik untuk Pilkada Jawa Barat ini cukup ketat.
Dan beragam prediksi dari lembaga survei juga sudah mengeluarkan prediksi-prediksi yang cukup mumpuni.
Siapa yang kemudian akan menjadi pemimpin.
Jawa Barat dari seluruh calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat yang akan berkompetisi hari ini.
jadi sekali razak
aku sudah sampai saja

Zainal. Bapak Zainal.
puji terima kasih
baik aja aku yes